Kalian sungguh hebat.
Berada di pihakku.
Tentu aku akan.
Kedudukan yang tinggi untuk kalian.
Paman Argadana, jangan pernah berharap dengan sesuatu yang tidak mungkin, Paman.
Paman, lebih baik kami mati dalam keadaan terhormat.
Daripada menjadi pengikut paman yang berbuat jahat.
Kalian masih sangat muda dan mempunyai prinsip.
Tapi sayang, usia kalian akan terbuang sia-sia.
Karena kebodohan kalian.
Paman atau kami yang bodoh? Paman.
Paman hanya mengumbar kejahatan demi meraih kejayaan di dunia yang fana ini.
Sedangkan kami hanya mencari ridho Allah.
Karena kami tahu kalau kami hidup hanya sementara.
Tapi aku bisa memaksa kalian.
Untuk mengakui kebodohan kalian.
sendiri saya seguro akan kukos
Aku
Aku
Aku
Aku
Bagaimana keadaan? Apakah sudah mulai membaik?
Raka Prabu, kenapa menolongku?
Bukankah kemarin Raka ingin membunuhku?
Ini adalah sebuah kesalahpahaman.
Yang disebabkan oleh rombak.
Dan juga balas sekutunya Argadana.
Rompang telah sengaja menyamar sebagai diri.
Untuk melukai Rai Cakraning.